Dan ini Elvira, sebuah video eksklusif yang dimiliki CNN dan menunjukkan detik-detik setelah terjadinya ledakan di Bandara Brussels.
Video yang berdurasi 30 detik ini menunjukkan kepanikan luar biasa yang terjadi setelah 3 detik terjadinya ledakan.
Dua ledakan terjadi hanya berselang sekitar 3-4 detik.
Total terjadi 3 ledakan dan mengakibatkan sedikitnya 34 orang tewas.